Penggunaan kecerdasan buatan semakin meluas di berbagai aspek kehidupan manusia.
AI mampu memproses data dengan cepat dan akurat, menarik minat sejumlah perusahaan untuk mencobanya.
Selain kebocoran, potensi penyalahgunaan data, serta pelanggaran kebijakan data penting yang diunggah.
Membuat sejumlah pihak masih takut untuk menggunakannya.
VP Engineering Bard Google Amarnath Subramanya mengatakan.
Komitmen menjaga privasi serta transparansi menjadi kunci penting dalam menjaga kepercayaan setiap pengguna teknologi kecerdasan buatan.
We take user privacy very, very seriously. Like, we're
All other privacy is paramount. As
We've mentioned, we are taking a bold and responsible approach with respect to how
We're rolling the generative AI products. And part of being responsible is being transparent with our users.
So right from the point you sign up,
We are very transparent in terms of what data is
Collected, how used,
Then also we give you
As a person using Bard, full control over that data. You can, turn off if you desire.
The fact go in and delete the
So desire. In addition, we've also taken a bunch of
Steps as part last week to put together this privacy help hub, which basically
Gives you a lot of information.
apa yang dikumpulkan
Code, how is it used, and so on. Delete your bar to
Amarnath menambahkan kecerdasan buatan masih terasa asing bagi kebanyakan orang.
Namun kita tetap harus dekat dengan teknologi ini.
Karena selain agar kita lebih paham dan terhindar dari berbagai kejahatan berbasis AI.
Dengan kita terus menggunakannya, maka
Akan membuat teknologi ini belajar untuk menjadi lebih baik di masa mendatang.
The most important thing is.
Approach this as a technology that you're collaborating with, that
You're working together with that you can then
Give feedback. Going to be times when
It's going to amaze you. Look
tetapi ada juga waktu yang akan membuat anda melihatnya sama
tetapi itu tidak melakukan hal yang benar
To do. So you want to work with it, collaborate with it.
And give it feedback.
Only way we're going to be able to make it better.
Especially, I want to emphasize here.
Outside of English.

It is, it's English.
When you go to other languages, there
Isn't a lot of data.
And so getting these models to be better in those languages, I think.
A key aspect of that.
Is going to we can get from people using these tools in
Those languages and then like help.
Saat ini berbagai perusahaan teknologi sedang mengembangkan AI mereka masing-masing.
Tidak bisa dipungkiri di masa mendatang.
AI bisa saja semakin banyak digunakan di berbagai aspek kehidupan.
Tinggal bagaimana kita memproteksi diri dengan belajar dan mendekatkan diri pada teknologi ini.